Kita ke sorotan lain, Saudara, seorang pria nekat menyerang polisi dengan menggunakan senjata tajam di sebuah warung makan di Indragiri Hilir, Riau.
Sementara saat hendak diserang, polisi terpaksa menodongkan senjata api ke arah pelaku.
Berikut ini adalah detik-detik seorang pria datang membawa parang untuk menyerang polisi yang sedang berada di warung di Jalan Telaga Biru, Indragiri Hilir, Riau.
Untuk mengantisipasi serangan pelaku, polisi terpaksa mengeluarkan senjata api dan sempat melepaskan tembakan peringatan.
Pelaku masih berupaya melakukan perlawanan hingga tembakan kedua dilepaskan.
Pelaku sempat melakukan perlawanan saat ditangkap, di mana pelaku ini nekat dan menyerang petugas polisi karena sakit hati dan dendam pernah ditangkap oleh petugas yang bersangkutan.
Itu memang betul anggota kami ya pada waktu itu pada kejadian.
Tepatnya pada Minggu dini hari, anggota kami duduk di warung makan, tepatnya di Jalan Telaga Biru.
Tiba-tiba datang OTK dengan mengangkat senjata.
OTK tersebut kita amankan ke kantor polisi yang saat ini ditangani oleh Satreskrim.
Setelah dilakukan pemeriksaan, motifnya itu adalah ternyata dendam aja, sakit hati.